Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ada anak baru.
ini anak baru nih
Makanya izin kenalin diri dulu karena anak baru.
Makanya cocok banget aku dengan tema hari ini.
Dan aku juga dikasih nama Aji sama ayahku.
Karena emang aku tuh lahir tepat di.
Aku lahir tepat tanggal 10 Zulhijjah.
Makanya cocok banget. Dan ayahku tuh akhirnya jadi.
Pak Haji tanpa ke Mekah.
Dipanggil Pak Haji kan, bapaknya Haji.
Ya, boleh, boleh, boleh, boleh. Tanpa melewati proses haji.
Itu haji paling murah tuh.
Dan pembahasan hari ini.
Pertanyaan aku, kenapa didebatin?
Pak, kenapa sih?
Maksud aku kenapa kita orang Indonesia?
Orang ibadah yang kita cari pesan politiknya.
Satu-satunya kayaknya di seluruh dunia nih.
Indonesia, menarik banget ini.
Ya udah orang ibadah biarin aja ibadah gitu.
Ini debat, Pak, demi Allah.
Grup keluarga aku rame.
Debat masalah ini grup keluargaku.
Padahal seisi grup itu belum ada yang haji.
Tapi ngedebatin orang yang lagi ibadah.
Itu yakin tuh aku yakin banget tuh ada satu.
Tante aku di situ.
Yang notif grupnya.
Saut-sautan sama token listriknya tuh.
Makanya itu janganlah debat-debat lah.
Capek saling kirim.
Foto editan tuh di grup keluarga.
Foto editan banyak banget.
Tante, aku udah pintar belajar ngedit.
Tapi buat hoax.
Giliran aku kirim tadi foto yang kebersamaan.
Pada nggak bales.
Ya karena nggak pengen aja emang bersama.
Emang pengennya berantem aja.
Semuanya pokoknya pengennya berantem.
Apa-apa berantem sekarang.
Beda pendapat aja itu otomatis lawan politik.
Bahkan pendapat yang nggak politik gitu.
Ini jangan sampai nanti lama-lama nih.
Makan bubur beda.
Diaduk atau nggak diaduk aja.
Itu berarti lawan politik tuh.
Nggak diaduk nih, ah pendukung Anies nih.
Diaduk nih pendukung Ganjar nih.
Oh, semuanya perpecahan.
Capek aku ngadepin ini.
Ini tadi dibahas.
Di grup keluarga tuh dibahas.
yang pendukung ganjar
Yang pendukung.
Pak Ganjar.
Ngatain Pak Anies.
Yang pendukung Pak Anies.
Ngatain Pak Ganjar.
Di situ yang netral cuma aku.
Sama sepupu aku ada satu.
Dia pendukung Pak Prabowo.
Pak Prabowo nggak berangkat haji kan soalnya kan.
Makanya itu stoplah perpecahan.
Capek, aku capek banget.
Dengan perpecahan ini?
Terus juga aku tuh inget.
Ayah aku tuh pernah bilang gini.
Waktu aku kecil.
Dampak dari ibadah kita.
Itu pasti selaras.
Dengan niat kita beribadah.
Ibadah dampaknya adalah diskusi.
Politik tentang ibadahnya.
Kan aku jadi mempertanyakan niatnya ya.
Apakah niatnya juga politik ya?
Kita nggak ada yang tahu.
Ya, mungkin gitu aja. Sekian aku aja, terima kasih.
Terima kasih Aji Pratama.
Dari Komika Kelakar Indonesia.
Dan penampilan dari Aji Pratama.
Perjumpaan kita dan juga diskusi kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali kepada seluruh narasumber yang hadir di studio.
Dan juga ada teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa UNS Solo.
Kita ketemu lagi pekan depan hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.